Cintailah pekerjaan dan tugasmu, karena apa pun yang kamu lakukan adalah suatu anugerah dan kesempatan yang diberikan Tuhan.
Sebait kalimat syarat makna ini menjadi buah pikir dari seorang pribadi penuh integritas dan kejujuran.
Sosok bersahaja kelahiran Surabaya 1 Mei 1900.
Bagi dunia ekonomi, keuangan, dan perbankan Indonesia, ia adalah seorang ekonom sekaligus negarawan yang inspiratif dan berdedikasi tinggi.
Mengawali karir sebagai bankir di Bank Indonesia pada tahun 1900.
Sang Arek Maduro ini melesat dengan karya hingga mampu bertengger di pucuk pimpinan Bank Sentral Republik Indonesia setelah 17 tahun mengabdi.
Selama kurun waktu 1973 hingga 19.
Suami Isyati ini mampu membawa Bank Indonesia sejajar dengan bank sentral negara maju lainnya.
Dengan sumber daya manusia yang berkualitas tinggi, berkompetensi, dan berintegritas.
Lima pedoman profesionalitas, etika, dan moral yang menjadi pegangan ayah empat anak ini selama bekerja yaitu:
Nasionalisme, kejujuran, kerja keras, dedikasi, serta konsisten menambah pengetahuan.
Mampu membuatnya menjadi sosok yang rendah hati, jujur, lurus, dan tegas.
Kredit utang dalam jangka waktu 30 tahun. Rahmat Saleh.
Pada akhirnya semua akan kembali ke pangkuannya, begitupun Rahmat Saleh.
Di hari Minggu petang 11 Februari 2018, sosok yang menjunjung tinggi kejujuran dan keadilan ini menuntaskan perjalanan hidupnya.
Di usia ke-87, ia berpulang ke haribaan Sang Pencipta.
Karya dan buah pikiranmu akan selalu ada dalam ingatan dan senantiasa menjadi panutan.